Akan aku hadapi jurus Kakak Dwi Pangga.
Dengan jurus Naga Puspa.
Pergi dari hadapanku atau kau akan menyesal banyak kali.
Cepat katakan, di mana putriku?
Aku lebih baik mati daripada harus memberitahu keberadaan putriku.
Karena aku hanya ingin meminta maaf kepada putriku.
Aku sungguh-sungguh tidak tahu.
Apa yang telah terjadi?
aku ingin menang
Anak kecil itu.
Mengingatkanku pada putriku.
Kalau saja aku bisa menemukan putriku.
Aku ingin sekali bersimpuh di kakinya.
Untuk meminta maaf.
Ayah bangun, ayah.
Aku mengerti kesedihanmu, Nak.
Ikhlaskan kepergian ayahmu.
Tapi aku sudah punya tidak apa-apa lagi.
Masih ada dia.
Dia tidak akan pernah meninggalkan hambanya sendirian.
Kamu pasti akan kuat menjalani semua ujian ini.
Terimalah uang ini.
Kamu gunakan untuk pemakaman ayahmu.
Bisa kamu pergunakan untuk keperluanmu.
Tapi ini banyak sekali.
Kenapa Paman baik sekali kepada
Aku. Karena.
Kamu telah mengingatkan pada putri paman.
Paman tidak tahu tempatnya.
Paman selalu merindukan putri paman.
Paman selalu berharap.
Paman bisa bertemu dengannya.
Doa paman pasti akan dikabulkan.
Semoga paman segera bertemu putri paman.
Terima kasih, Nak.
Paman pergi dulu.
Tuhan.
tidak mengurutikh anti agresif
Kamandanu.
Aku tidak menyangka Kakang Dwi Pangga memiliki jurus yang sangat mengerikan.
Akan aku hadapi jurus Kakak Dwi Pangga dengan jurus Naga Puspa.
Ibu jangan mati, Bu.
Dwi Pangga takut, Bu.
Jangan tinggalkan Dwi Pangga, Bu.
Dan Amandanu.
Dwi Pangga takut, Bu.
Jangan tinggalkan Dwi Pangga, Bu.
Yang janggal dengan Kakang Dwi Pangga. Tatapan mata.
Yang mempengaruhi Kakang Dwi Pangga.
Jika aku boleh tahu.
Siapa sebenarnya Nisanak?
Karena tampaknya Nisanak bukanlah orang sembarangan.
Nama aku Gayatri.
Aku adalah putri dari kerajaan Singosari.
Jadi, Nisanak adalah putri dari Raja Kertanegara.
Aku dan adikku datang ke Jawa.
Memang untuk pergi ke Singasari.
Benar-benar suatu hal yang sangat kebetulan.
Kami berdua sangat begitu mengagumi Singasari.
Negara yang sangat begitu makmur dan subur.
Wilayahnya terbentang luas.
Wilayah yang sangat begitu ditakuti oleh lawan.
Dan disegani oleh kawan.
Sekarang keadaannya tidak seperti apa yang orang lihat.
Singosari sedang mengalami ujian berat.
Yaitu berupa pemberontakan gelang-gelang.
Negeri bawahan Singosari.
Aku baru mendengarkan hal itu, Tuan Putri.
Aku akan izin untuk tetap pergi ke istana.
Bersama adikku Agam.
Jika Tuan Putri ingin pergi ke istana.
Kami siap mengawal Tuan Putri.
Sekarang aku sedang berada dalam perjalanan menuju Sumenep.
Tapi kalian aku izinkan untuk pergi ke istana.
Setelah kamu tiba di perdesaan.
Kamu ambil jalan ke kanan.
Kami akan meneruskan perjalanan kami.
Karena yang kalian hadapi tadi itu adalah gerombolan pemberontak.
Dengan kalian membantu aku tadi.
Itu berarti musuh menganggap kalian sebagai ancaman.
Sekarang kita akan pergi.